Baik, informasi berikutnya pemirsa, polisi menyatakan bom yang berada di rumah pimpinan KPK adalah fake bom atau bom palsu.
Nah, namun demikian, tuntutan untuk menangkap pelaku dan menuntaskan kasus teror ini terus dikumandangkan.
Karena tidak hanya menyangkut keselamatan pimpinan, namun seluruh petugas KPK.
Berdasarkan penyelidikan sementara tim Puslabfor Polri,
Benda mirip bom yang ditemukan di kediaman Ketua KPK Agus Raharjo pada Rabu kemarin adalah bom palsu.
Meski terdapat paku, kabel, dan senyawa semen putih, rangkaian komponen ini tidak tersambung.
Polri berkesimpulan aksi ini murni hanya untuk meneror.
Dari hasil penelitian ilmiah, scientific adalah fake bomb, bom palsu.
Ada memang paralon, ada paralon.
Ada kabel, ada paku, ada baterai.
Tetapi tidak terhubung, tidak berbentuk firing devices.
Seperti layaknya bom detonator.
Meski lewat bom palsu, teror semacam ini tetap menjadi ancaman bagi KPK.
Keamanan bagi seluruh petugas KPK termasuk pimpinannya.
Tetap harus ditingkatkan agar kualitas kinerja mereka tetap terjaga.
Waktu kasus saudara Novel itu langsung ada juga langkah-langkah mengenai peningkatan pengamanan itu.
Mudah-mudahan makin hari makin baik.
Kita juga sedang mengevaluasi misalkan nanti beberapa petugas KPK kemudian dilengkapi dengan senjata tertentu ya.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan menilai.
Teror yang muncul bukan ditujukan kepada perseorangan, namun menjadikan KPK sebagai target utama.
Kita khawatir apabila dibiarkan semakin lama semakin jadi.
Dengan adanya semakin lama ini semakin meningkat, tentu mestinya harus menjadi perhatian.
Kita berharap semoga Bapak Presiden mau kemudian mendesak.
Polri untuk mengungkap ini semua.
Dan tidak sampai kemudian seperti yang lain-lain tidak terungkap sama sekali.
Hingga Kamis, polisi telah meminta keterangan dari sejumlah saksi dan memeriksa rekaman CCTV.
Di sekitar kediaman pimpinan KPK.